Bu Endang, jangan ke makam kok coba-coba.

Minta sama kuburan. Udah tahu yang di dalam udah is dead.
Gimana sih?
Mbah Jenggot, doain saya ya biar banyak rezekinya. Oke?
Itu lagi ya Allah Bu Messi, minta itu sama Gusti Allah.
Jangan minta sama yang sudah meninggal.
Namanya musyrik, menyekutukan Allah, dosa.
Ih, namanya juga iseng.
Udah, pulang, pulang, pulang.
Ayo, kembali ke pos.
Kesono lu juga botak, gua jambak juga.
Sih?
Kira.
Mabuk.
ini aja deh
Kok mati lampu sih?
Perasaan udah beli mahal deh di mall.
Pakai mati segala.
Kamu ngapain masak-masak di situ?
Emangnya masih lapar?
Tadi kan kita udah makan makanan mewah di restoran.

Hah, kok Mami bangun?
Kamu.
Kamu bukannya ada di dapur.
kalau kamu di sini
Kalau kamu di sini.
Terus yang di dapur.
Siapa dong?
Mami habis mimpi buruk, Zara.
Umi kenapa sih?
Mami itu mimpi ada Mbah Jenggot di rumah kita.
Mami, mungkin gara-gara Mami habis ke kuburannya Mbah Jenggot kali.
Jadi Mami kebayang-bayang terus sama Mbah Jenggot sampai kebawa mimpi.
Yo diobral panci, panci. Panci ajaib mutahir.
Silakan Bu pancinya, Bu.
Saya ambil yang ini aja ya.
Kalau begitu silakan, Bu.
Undiannya dikocok, siapa tahu Ibu beruntung dapat hadiah.
Ih, cantik banget sih nih ya.
Tapi aduh gimana ya?
Gimana tuh, Bu, hasilnya, Bu? Dapat nggak?
Ya, zong bang.
Ya, kasihan ibu.
Ya udah, sabar aja, Bu, ya.
Pancina sabaraha ieu?
Enak aja Ibu Ranti main nyelak-nyelak aja.
Apaan sih Bu Messi teh meni celamitan.
Orang pegang panci ini pengen panci ini juga.
Eh, saya duluan.
Hei, nggak bisa, ini kan saya duluan. Eh, Bu Messi, Bu Messi.

Aduh, Bu, jangan ribut dong.
Kalau ibu mau, yang duluan aja silahkan bayar.
Murah kok, Bu, cuma 2,5 juta. Hah?
2.500.000.
Heh, panci cuma buat masak sayur asem.
Yang lain aja deh, ayo Bang.
Kan maunya yang murah.
Ya gimana sih, Bu? Kalau nggak mau beli,
Bilang dari tadi.
Tuh, dia tuh.
Yaudah deh, Bu, kalau begitu.
Saya jual murah aja buat ibu 50.000.
Hah, cuma 50 ribu.
Lah nggak bisa lah, Bu.
Eh, biarin itu suka-suka.
Eh, lebih murah tuh dari saya.
Itu udah murah kok, Bu, 50.000.
Udah gini aja.
Tapi saya boleh ambil undiannya.
Yaudah deh, buat ibu yang cantik saya kasih 35.000.
Kalau begitu silahkan dikocok undiannya.
Siapa tahu Ibu beruntung mendapat hadiah.
Ayo, undianna keluarkeun, yeuh.
Saya. Saya juga, Bang.
Saya juga mau beli salah satu yang ada di sini.
Biar dapat undiannya.
Ya udah, kalau Ibu mau juga.
Nanti Ibu ngocok ya gantian sama ibu yang ini.
Tapi Ibu beli barang dulu.
Saya juga beli yang ini ya.
Saya juga mau dapat undian.
Harus ditiup dulu biar keluar.
Anda belum beruntung.
Ieu mah teu balik ya, Mang.
Jangan-jangan semua undiannya tulisannya gini ya?
Ya, itu sih tergantung rezeki Ibu aja.
Kalau belum dapet.
Mudah-mudahan dapet.
Anda belum beruntung.
Ibu Messi, dapat nggak dia?
Bu Messi gawat buka.
Kalau aku selamat.
Anda beruntung mendapatkan.
Satu paket alat masak.
Paling juga nyogok sebenarnya mah.
Ih, tapi ini mungkin bisa jadi ya keberuntungan Eki Messi.
Karena kemarin ke makamnya Mbah Jenggot, terus semalam mimpiin Desa.
Cucok meong dapat hadiah.
Emang benar kalau ke Mbah Jenggot kita bisa beruntung?
Alah, saya emang gak percaya sama yang gitu-gituan.
Kalau Bu Messi sekarang dapet, emang lagi beruntung aja.
Bukan gara-gara ke makamnya Mbah Jenggot.
Tapi Bu Ranti, beneran gak sih? Jadi pengen nyoba deh saya.
Mau coba? Bener kok Bu Endang. Coba aja.
Ih, Bu Endang, jangan ke makam kok coba-coba. Jangan.
Yang sih.
Warga rame-rame banget mau ke mana sih ke arah sana?
Ke makam Mbah Jenggot, Dek. Yaudah, kakak duluan ya. Takut ketinggalan nih.
Makam Mbah Jenggot.
Bu, apa benar ini kuburannya Mbah Jenggot?
Bu, apa benar Bu bisa nyari kekayaan di sini?
Ibu-ibu, bapak-bapak, tenang, tenang, tenang.
Tapi benar nggak itu, Bu? Ah, bener nggak, Bu?
Tenang dulu, Bu. Kenapa nanya ke saya semua sih?
Aduh, rame pisan itu. Aciweuh gitu. Ah.
Saya teh justru kesian loh ngelihat warga.
Mereka kok malah pengen kayaknya dari pesugihan ya?
Ini teh gara-gara si Bu Messi ta.
Bu Ranti, jangan sembarangan ya kalau ngomong.
Enak aja main nyalah-nyalahin aku aja.
Harusnya kamu itu berterima kasih.
Berterima kasih sama siapa?
Sama Ibu Messi yang cantik.
Karena kuburan ini jadi rame. Gitu dong. Ah.
Pengen banyak uang tapi nggak mau kerja tuh gimana pemikirannya?
Nggak masuk akal.